Rakyat Indonesia yang saya cintai.
Para kader Partai Demokrat yang saya banggakan.
Alhamdulillah, hari ini 14 Juli 2000.
Saya bisa kembali menyambung rasa dengan saudara-saudara di mana pun berada.
Pada 14 Maret 2023 yang lalu.
Saya telah menyampaikan sikap politik Partai Demokrat.
Dalam memperjuangkan perubahan dan perbaikan.
Di berbagai sendi kehidupan bermasyarakat.
Berbangsa, dan bernegara.
Kali ini saya ingin kembali menyampaikan gagasan.
Tentang masa depan Indonesia.
Kita tahu, 7 bulan lagi pemilu akan digelar.
Rakyat akan memilih para pemimpinnya.
Baik presiden dan wakil presiden.
Maupun para wakil rakyat di DPR dan DPD.
Kita berharap rakyat tidak salah pilih.
Karena akan menentukan masa depan Indonesia 5 tahun berikutnya.
Tema pidato politik saya ini adalah
Lengkapnya, agenda perubahan dan perbaikan.
Untuk Indonesia yang lebih baik.
Tema ini untuk merespons pandangan publik.
Tentang isu perubahan yang kerap Partai Demokrat sampaikan.
Kami mendengarkan pandangan.
Baik dari yang setuju dengan perubahan.
Maupun yang tidak setuju.
Sejarah mencatat, sejak 2 tahun lalu,
Saya dan Partai Demokrat telah menyerukan pentingnya perubahan.
dan perubahan yang tidak setuju sejarah mencatat sejak dua tahun lalu saya dan partai demokrat telah menyerukan pentingnya perubahan
dan perbaikan yang tidak setuju
Maka kami memiliki kewajiban moral.
Apa yang Demokrat maksudkan dengan perubahan dan perbaikan itu?
Kami mendengar kekhawatiran sejumlah kalangan.
Perubahan seolah diartikan.
Sebagai upaya untuk mengganti secara total.
Apa yang sudah ada.
Tentu tidak demikian.
Kebijakan dan tata.
Yang sudah baik akan kita pertahankan, kita lanjutkan.
Dan kita bersyukur karena banyak yang telah dihasilkan oleh para pemimpin bangsa sejak Indonesia merdeka.
Tatanan dan hal-hal baik yang diwariskan oleh Presiden Soekarno, Presiden Soeharto, Presiden Habibie,
Presiden Abdurrahman Wahid, Presiden Megawati Soekarno Putri, Presiden Susilo Bambang Yudhoyono,
Dan Presiden Joko Widodo harus kita pertahankan.
Adapun yang belum baik, tentu harus kita evaluasi dan kita perbaiki.
Inilah elemen kesinambungan dalam sebuah proses perubahan.
Tidak perlu diperdebatkan lagi.
Dengan pemikiran itu, meski Partai Demokrat mengusung agenda perubahan,
Tidak berarti kami menihilkan apa yang telah dilakukan oleh pemerintahan Presiden Jokowi selama ini.
Sebaliknya, kami justru menyampaikan penghargaan kepada pemerintah.
Atas semua kerja kerasnya.
Kami yakin Presiden Jokowi dan pemerintahannya ingin berbuat yang terbaik.
Kami mendoakan kelak Presiden Jokowi bisa mengakhiri masa baktinya dengan baik.
Namun Demokrat memang memiliki sejumlah cara pandang dan pilihan kebijakan yang berbeda.
Dengan apa yang dilakukan oleh pemerintahan sekarang.
Karenanya kami menawarkan pendekatan dan kebijakan yang berbeda kepada rakyat Indonesia.
Yang kami pandang tepat untuk dijalankan pasca pemerintahan Presiden Jokowi mendatang.
Rakyat Indonesia dan kader Demokrat yang saya cintai,
Ada tiga hal yang melandasi pemikiran Demokrat dalam melakukan agenda perubahan.
Pertama, studi dan pengamatan atas apa yang dilakukan negara dan pemerintah selama 9 tahun terakhir.
Kedua, permasalahan serius yang dirasakan rakyat.
Dan ketiga, keinginan serta harapan rakyat yang kami jumpai.

Untuk itu, guna memudahkan penjelasan tentang agenda perubahan Demokrat,
Maka pertama-tama kami akan soroti keadaan saat ini.
Apa permasalahan yang dihadapi rakyat dan mengapa hal itu terjadi?
Selanjutnya, kami juga akan menyampaikan solusi yang kami tawarkan.
Paling tidak ada 5 klaster permasalahan bangsa.
Klaster pertama, ekonomi dan kesejahteraan rakyat.
Kedua, sumber daya manusia dan lingkungan hidup.
Ketiga, hukum dan keadilan.
Keempat, demokrasi dan kebebasan rakyat.
Dan kelima, tata negara dan etika pemerintahan.
Saudara-saudara sekalian, saya akan mulai dari permasalahan yang kami nilai paling penting.
Yaitu klaster pertama, ekonomi dan kesejahteraan rakyat.
Meskipun ada capaian, tetapi harus kita akui secara jujur.
9 tahun terakhir ini terjadi sejumlah kemandekan dan bahkan kemunduran serius.
Akibatnya, penghasilan dunia usaha dan kesejahteraan rakyat terpukul.
Daya beli golongan menengah ke bawah juga menurun.
Kemiskinan dan pengangguran meningkat.
Sementara itu, ketika ekonomi tumbuh rendah, yang meroket justru utang kita.
Baik utang pemerintah maupun BUMN.
Ada yang berdalih, lambatnya pertumbuhan ekonomi karena pandemi COVID-19.
Argumentasi seperti ini saya nilai hanya separuh benar.
Faktanya sebelum pandemi datang, ekonomi kita juga sudah mengalami permasalahan.
Sehingga mesti ada.
Sebab dan faktor yang lain di luar pandemi.
Demokrat berpendapat, faktor lain itu menyangkut kebijakan dan langkah pemerintah.
Dalam mengelola ekonomi dan kesejahteraan rakyat.
Juga dalam menentukan prioritas pembangunan dan upaya mengatasi krisis.
Sulit dimengerti ketika ekonomi menurun, kekuatan fiskal melemah, utang tinggi,
Pemerintah justru membangun infrastruktur secara besar-besaran.
Apalagi sebagian proyek dan mega proyek itu tidak berdampak langsung pada kehidupan.
Dan kesejahteraan rakyat yang tengah mengalami tekanan.
Seharusnya masih bisa ditunda pelaksanaannya.
Kami berpendapat pemerintah tidak sensitif.
Pemerintah juga kurang berpihak kepada 100 juta lebih rakyat kita.
Yang sedang mengalami kesulitan hidup yang serius.
Menurut kami, sikap kebijakan dan tindakan pemerintah seperti inilah.
Yang perlu diubah dan diperbaiki.
Ketika terjadi krisis dan tekanan ekonomi yang dampaknya sangat dirasakan masyarakat.
Prioritas dan alokasi anggaran negara seharusnya diarahkan.
Untuk meringankan penderitaan rakyat.
Utamanya para petani, nelayan, kaum buruh, dan golongan lemah lainnya.
Subsidi listrik untuk kalangan miskin.
Subsidi solar untuk nelayan dan subsidi pupuk untuk petani.
Harusnya bisa lebih diperkuat dan tepat.

Saat ini memang ada pupuk subsidi.
Tapi petani mengeluhkan jumlahnya sangat sedikit.
Petani seolah dipaksa harus membeli pupuk non-subsidi di pasaran.
Padahal harganya berkali-kali lipat lebih mahal.
Kemudian harga jual hasil panen sering dipermainkan para tengkulak.
Juga dihancurkan oleh kebijakan impor di saat petani kita sedang panen raya.
Banyak petani mengeluh.
Mas, kami sampun megap-megap.
Di sisi lain, kesejahteraan abdi negara kurang diperhatikan.
Mestinya gaji ASN, guru, tenaga kesehatan, TNI Polri, perangkat desa dan pensiunan.
Dinaikkan setiap tahunnya.
Karena jika dikaitkan inflasi,
Gaji mereka sebenarnya terus mengalami penurunan.
Ini jelas tidak adil.
Kebijakan ini mesti diubah dan diperbaiki.
Kita juga harus memperhatikan nasib guru dan pegawai honorer.
Secara bertahap, angkat mereka sebagai ASN dengan kebijakan yang tepat.
Dengan anggaran yang cukup, kita dapat meningkatkan lapangan pekerjaan untuk rakyat.
Termasuk generasi muda dan kaum perempuan.
Cegah PHK besar-besaran.
Dan demi keadilan.
Kontrol dan batasi tenaga kerja asing.
Semestinya pemerintah memberikan insentif fiskal dan keringanan pajak kepada dunia usaha.
Bukan sebaliknya digenjot.
Negara juga perlu meningkatkan perlindungan dan bantuan kepada puluhan juta UMKM.
Melalui pelatihan, akses permodalan, dan pemasaran.
Kredit usaha rakyat.
Perlu ditingkatkan jumlahnya dan diperbaiki penyalurannya.
Tingkatkan kemitraan antara usaha besar dengan UMKM.
Bantu pedagang-pedagang kecil dan angkutan kota.
Untuk menjaga daya beli masyarakat yang menderita karena tekanan ekonomi.
Maka kita perlu melanjutkan dan menghidupkan kembali.
Semua program pro rakyat era pemerintahan Presiden SBY.
Program-program itu antara lain.
BLT, BLSM, BPJS, bantuan lansia,
Difabel dan korban bencana, PKH, Raskin, KUR, PNPM, dan lainnya.
Dengan kebijakan yang berorientasi pada kesejahteraan rakyat tersebut,
Tapi pertumbuhan ekonomi ini harus dirasakan seluruh rakyat.
Bukan segelintir kelompok saja.
Karena itu, sulit diterima akal sehat saat ekonomi tertekan pandemi.
Alokasi APBN untuk infrastruktur justru lebih besar dibandingkan anggaran kesehatan.
Seolah proyek infrastruktur diutamakan, sedangkan nasib rakyat diabaikan.
Diperlukan pemikiran yang rasional dan arif.
Dalam penentuan prioritas dan pengelolaan anggaran negara.
Lebih baik kita fokus pada peningkatan penghasilan dan daya beli rakyat.
Agar ekonomi terus bergerak dan tetap tumbuh.
Kalau ekonomi tumbuh, penerimaan negara juga akan meningkat.
Pengangguran dan kemiskinan akan berkurang.
Salah satu faktor penting pendorong pertumbuhan ekonomi nasional itu adalah investasi.
Kita harus menggalakkan dan meningkatkan investasi.
Agar tercipta lapangan kerja yang lebih luas serta penerimaan pajak yang lebih besar.
Iklim investasi harus terus diperbaiki.
Termasuk kepastian di bidang hukum dan birokrasi.
Kami tahu pemerintah telah bekerja keras untuk meningkatkan investasi nasional.
Tapi Demokrat mengingatkan.
Untuk menjaga keseimbangan antara penggunaan modal dalam negeri dan asing.
Terlalu dominannya modal asing.
Apalagi tidak disertai dengan kuatnya perjanjian dalam kontrak.
Bisa sangat merugikan negara dan rakyat kita.
Saat ini, pelibatan investor asing di usaha energi dan sumber daya mineral.
Bidang pembangunan infrastruktur, kesehatan, perkebunan, dan lain-lain.
Dinilai terlalu longgar, sehingga dirasakan kurang adil bagi rakyat.
Kita harus menjadi tuan rumah di negeri kita sendiri.
Saudara-saudara, Partai Demokrat dan kita semua
Mencemaskan meroketnya jumlah utang Indonesia, baik.
Utang pemerintah maupun utang BUMN.
Hingga membuat kinerja sejumlah BUMN kita jauh di bawah sasaran.
Kita harus menghentikan utang pemerintah dan utang BUMN yang terlalu besar.
Banyak negara yang perekonomiannya jatuh dan mengalami krisis hebat.
Karena jebakan utang.
Pemerintah tidak bisa hanya berpikir ekonomi jangka pendek.
Apalagi tidak memikirkan konsekuensi jangka panjang.
Kita harus belajar.
Banyak negara gagal akibat utang yang ugal-ugalan.
Akibat utang meroket, ruang fiskal sempit.
Per Maret 2023, utang kita mencapai lebih dari 7.800-an triliun rupiah.
Porsi APBN untuk membayar cicilan dan bunga semakin besar.
Jika rata-rata bunga utang mencapai 400-an triliun rupiah per tahunnya.
Maka itu setara dengan realisasi anggaran pendidikan.
Pada APBN 2022 yang lalu.
Itu baru bunga, belum cicilan pokoknya.
Bayangkan, bisa jadi apa bunga utang 400 triliun rupiah itu?
Jika biaya kuliah mahasiswa hingga lulus tingkat sarjana.
Baik pendidikan dan biaya hidup per orang mencapai 200 juta rupiah.
Maka kita bisa menguliahkan 2 juta orang pelajar ke kampus-kampus terbaik di Indonesia.
Atau jika kita berikan bantuan modal, dana bergulir sebesar 50 juta rupiah.
Untuk pengembangan satu unit UMKM.
Maka akan ada 8 juta unit UMKM yang diberdayakan.
Jika satu unit UMKM menyerap 5 hingga 10 pekerja.
Maka tercipta 40 hingga 80 juta lapangan pekerjaan.
Ilustrasi ini untuk memberikan gambaran.
Konsekuensi yang harus kita tanggung bersama akibat utang yang kelewat besar.
Faktanya, kemampuan fiskal untuk membayar utang kita rendah dan membebani APBN kita.
Untuk itu, batasi dan kontrol utang pemerintah dan
pastikan pembangunan infrastruktur tidak terlalu berat
Pastikan pembangunan infrastruktur tidak.

pastikan pembangunan infrastruktur tidak terlalu berat
Infrastruktur memang penting.
Karenanya kita juga harus melanjutkan pembangunan infrastruktur.
Termasuk infrastruktur perdesaan, seperti yang telah dilakukan oleh pemerintahan-pemerintahan sebelumnya.
Tetapi perlu dilakukan perubahan dan perbaikan atas kebijakan pembangunan infrastruktur ini.
Pertama, pilih dan prioritaskan infrastruktur apa yang diperlukan dengan tahapan yang rasional.
Kedua, pastikan pembiayaan tersedia, baik dari APBN maupun non-APBN.
Kerangka pembiayaan bersama atau pembiayaan penuh dari swasta juga sebuah pilihan.
Jika harus berutang, utang itu bukanlah komponen paling besar.
Ukur kemampuan keuangan kita, jangan besar pasak daripada tiang.
Saya yakin pemerintah mana pun tak ingin mewariskan utang besar kepada anak cucu kita.
Dan membebani pemerintahan-pemerintahan berikutnya.
Ketiga, pastikan infrastruktur yang dibangun memiliki keseimbangan antar sektor.
Antara nasional dan daerah, serta antara kota dan desa.
Guna mencegah ketimpangan infrastruktur kota dan desa.
Demokrat berpendapat, PNPM Mandiri perlu dihidupkan lagi.
Pastikan dana desa cukup serta sesuai dengan kebutuhan desa yang bersangkutan.
Saudara, dapat disimpulkan, agenda perubahan dan perbaikan Partai Demokrat.
Dalam pengelolaan ekonomi dan peningkatan kesejahteraan rakyat.
Mencakup cara pandang, kebijakan, penentuan prioritas,
Dan juga alokasi anggaran yang adil dan tepat.
Rakyat Indonesia dan kader Demokrat yang saya cintai,
Saya akan masuk bagian kedua pidato ini.
Terkait kualitas sumber daya manusia dan lingkungan hidup.
Demokrat akan terus berjuang.
Agar pembangunan nasional berorientasi pada pembangunan manusia.
Bukan yang serba benda.
Karena SDM adalah kunci utama kemajuan suatu negara.
Kita perlu meningkatkan pembangunan SDM Indonesia.
Melalui pendidikan berkualitas dan terjangkau.
Dari sekolah dasar hingga ke perguruan tinggi.
Sekolah-sekolah rusak, madrasah dan pesantren yang tidak layak.
Jangan dibiarkan. Harus kita bangun dan perbaiki.

Juga harus meningkatkan infrastruktur dan fasilitas kesehatan.
Serta kualitas dan kemudahan pelayanan kesehatan di seluruh tanah air.
Puskesmas dan rumah sakit, kapasitas tenaga kesehatan.
Infrastruktur serta kesiapan fasilitas medis di berbagai daerah.
Juga harus ditingkatkan.
Karena itu, hidupkan kembali.
Dan tingkatkan program-program pro rakyat di bidang pendidikan dan kesehatan.
Era pemerintahan Presiden SBY dulu.
Seperti program BOS, beasiswa bidik misi, beasiswa santri, beasiswa LPDP,
BPJS Kesehatan, dan lainnya.
Tingkatkan beasiswa prestasi dan beasiswa untuk golongan kurang mampu.
Kerjasama pemerintah, lembaga pendidikan, dan dunia usaha.
Perlu ditingkatkan agar lulusan pendidikan lebih mudah dapat pekerjaan.
Yang tidak kalah penting, terkait kebijakan kesehatan nasional.
Demokrat berpendapat agar anggaran wajib sebesar minimal
Saya ulangi, harusnya tetap dipertahankan.
Saudara-saudara, selanjutnya kita juga harus peka pada kondisi dunia.
Yang kini tengah mengalami krisis lingkungan.
Kita harus menyelamatkan bumi dan lingkungan kita.
Yang semakin terancam oleh krisis iklim.
Indonesia tidak kebal.
Karena bangsa kita juga hidup di bumi yang sama.
Kita makin merasakan dampak buruk dari perubahan iklim ini.
Terjadi berbagai bencana alam, polusi udara, dan pemanasan global.
Yang berdampak buruk pada kualitas tanah untuk pertanian dan perkebunan.
Jika suhu bumi meningkat 1,5 derajat Celcius.
Indonesia berkomitmen untuk mencapai net zero emission.
Maksimal pada tahun 2000.
Kita berharap itu bisa diwujudkan.
Namun mencermati proses yang berjalan saat ini,
Target waktu tersebut sulit dipenuhi.
Karenanya, Indonesia harus melakukan yang terbaik.
Demokrat mengajak semua kalangan untuk ikut bertanggung jawab.
Mendorong hadirnya pertumbuhan ekonomi yang berkeadilan.
Yang berlandaskan 4 pilar.
Pro pertumbuhan, pro lapangan kerja, pro pengurangan kemiskinan.
Dan pro lingkungan hidup.
Climate action perlu diperluas dan dipercepat.
Termasuk mempercepat dekarbonisasi dan transisi energi terbarukan.
Negara harus hadir.
Pemerintah pusat dan daerah harus konsisten menjalankan kebijakan.
Jangan ada lagi undang-undang yang seolah memfasilitasi.
Terjadinya kerusakan alam.
Kalau tidak bisa dihentikan.
Terus kurangi secara signifikan laju deforestasi.
Jutaan hektar hutan yang telah dibabat untuk proyek-proyek food estate.
Yang ternyata juga gagal.
Adalah contoh yang tidak baik.
Kemudian, Kementerian Lingkungan Hidup.
Yang kini disatukan dengan Kementerian Kehutanan.
Harus dikembalikan sebagai kementerian yang berdiri sendiri.
Mengurangi otoritas dan anggaran Kementerian Lingkungan Hidup.
Adalah sebuah sinyal yang keliru.
Rakyat Indonesia dan kader Partai Demokrat yang saya cintai,
Bagian ketiga pidato saya berkaitan dengan hukum dan keadilan di Indonesia.
9 tahun terakhir ini.
Rakyat merasakan ketidakadilan.
Keadilan harus berlaku bagi semua.
Baik keadilan sosial ekonomi.
Politik, penegakan hukum.
Serta keadilan untuk rakyat kecil dan kaum lemah.
Penegakan hukum dan pemberantasan korupsi.
Dinilai sering tebang pilih.
Tajam ke bawah, tumpul ke atas.
Tajam ke lawan, tumpul ke kawan.
Respons negara terhadap para pencari keadilan juga sering berbeda.
Dikaitkan dengan posisi politik si pencari keadilan.
Praktik ini merusak keadilan.
Etika pemerintahan dan nilai demokrasi.
Untuk itu, kita harus menjamin penegakan hukum.
Termasuk pemberantasan korupsi.
Dilaksanakan secara adil dan tidak tebang pilih.
Cegah penyalahgunaan kekuasaan.
Dan hentikan penggunaan instrumen hukum.
Untuk kepentingan politik.
Di tengah-tengah ketidakpuasan masyarakat.
Terhadap penegakan hukum dan keadilan.
Demokrat dengan tulus mengucapkan terima kasih.
Dan penghargaan bagi para penegak hukum.
Yang tetap amanah, objektif,
Menjunjung kebenaran dan akal sehat.
Sehingga keadilan tetap tegak.
Namun demikian, Demokrat berpendapat.
Bahwa perubahan dan perbaikan dalam penegakan hukum.
Perlu terus dilakukan di masa depan.
Ingat, ketidakadilan adalah sumber utama.
Dari semua permasalahan.
Rakyat Indonesia dan kader Partai Demokrat yang saya cintai,
Bagian keempat pidato saya adalah
Terkait demokrasi dan kebebasan rakyat.
Partai Demokrat mengamati.
Akhir-akhir ini telah terjadi kemunduran demokrasi.
Demokrasi yang baik dan matang.
Mesti ditandai oleh dihormatinya pranata hukum.
Dijaminnya kebebasan berbicara.
Dan dilindunginya hak-hak asasi manusia.
Juga ditandai dengan berlangsungnya pemilu yang bebas.
Jujur dan adil.
Dipegang teguhnya konstitusi.
Serta paling penting,
Tercegahnya kekuasaan absolut.
Pada diri pemimpin politik tingkat puncak.
Jika merujuk pada nilai dan pilar demokrasi,
Yang saya utarakan.
Tidaklah sulit mengevaluasi.
Sejauh mana demokrasi kita dijalankan dengan benar?
Kini rakyat takut bicara.
Kalangan elit dan golongan menengah.
Juga enggan bicara.
Karena khawatir bakal diserang secara membabi buta.
Lawan politik penguasa diidentikan sebagai musuh negara.
Dan independensi kekuasaan negara dipertanyakan.
Tentu banyak yang bertanya,
Ketika ada niat cawe-cawe pemimpin negeri.
Dalam pemilu 2024 mendatang.
Kalau cawe-cawe itu melibatkan
Instrumen kekuasaan negara.
Dan dinilai tidak adil.
Jelas, nasib demokrasi kita dalam bahaya.
Segala praktik berpolitik yang menyimpang.
Dari konstitusi dan etika berdemokrasi.
akan menyebabkan kekuasaan negara
yang akan menyebabkan kekuasaan negara
akan menyebabkan kekuasaan negara
yang akan menyebabkan kekuasaan negara
harus kita cegah bersama
masih ada waktu
Jangan biarkan kemunduran demokrasi.
Jangan terulang prahara besar seperti tahun
Jangan kita lukai.
Agar mereka tidak menempuh caranya sendiri.
Dalam memperjuangkan keadilan.
Dan hak politiknya.
Kita harus mengembalikan ruang kebebasan.
Untuk rakyat, termasuk kemerdekaan pers.
Kita juga harus menjamin.
Hak rakyat untuk berbicara.
Dalam kehidupan bangsa sesuai konstitusi.
Represi negara terhadap rakyat.
Tingkatkan kualitas demokrasi.
Nilai-nilai kebebasan, keadaban,
Rakyat Indonesia dan
Kader Demokrat yang saya banggakan.
Bagian kelima atau terakhir.
Dari pidato saya berkaitan dengan
Perbaikan tata negara.
Dan etika pemerintahan.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Setiap lembaga negara, termasuk presiden.
Dan jajaran pemerintahannya.
Dalam konstitusi yang telah dilakukan.
Empat kali perubahan.
Semangat dan prinsip keseimbangan.
Serta kesetaraan antar lembaga.
Agar tidak kembali lagi.
Ke tatanan era otoritarian dulu.
Ada tanda-tanda bahwa kesetaraan
Dan keseimbangan antar lembaga.
Negara ini mulai terganggu.
Kalangan pemerhati konstitusi.
Dan tata negara mulai melihat.
Tendensi kembalinya konsentrasi.
Kekuasaan di tangan presiden.
Meski tidak sedalam.
Sejarah memberikan pelajaran.
Tetap harus dikontrol.
Oleh kekuasaan yang lain.
Agar tidak menciptakan model pemerintahan.
Yang absolut dan totalitarian.
Untuk menegakkan kembali kesetaraan.
Dan keseimbangan antar lembaga negara.
Demokrat juga mencermati.
Etika pejabat negara.
Dan kaidah tata pemerintahan.
Yang baik, good governance.
Khususnya dengan apa yang boleh
Dan tidak boleh dilakukan.
Atau etis dan tidak etis.
Untuk dilakukan oleh para pejabat negara.
Terkait keterlibatan para pejabat negara.
Dalam kegiatan bisnis di lingkungan pemerintahan.
Atau lembaga negara.
Di mana ia berada?
Menjadi tidak etis.
Jika menteri atau pejabat negara menjalankan bisnis,
Sementara ia berada
Dalam lingkaran pembuatan kebijakan.
Dan regulasi yang terkait langsung.
Dengan bisnis itu.
Jelas ada konflik kepentingan.
Lebih tidak etis.
Kalau wilayah bisnis pejabat itu
Menggunakan anggaran negara.
Di mana ia terlibat dalam
Penyusunan APBN tersebut.
Ini namanya jeruk makan jeruk.
Atau berburu di kebun binatang.
Demokrat berpendapat bisnis pejabat
Model begini harus dicegah.
Rakyat Indonesia dan kader Demokrat.
Saya telah menyampaikan secara utuh.
Agenda perubahan dan perbaikan.
Untuk Indonesia yang lebih baik.
Agenda perubahan ini akan diperjuangkan.
Oleh Partai Demokrat saat ini.
Dan di masa depan.
Secara lebih rinci saya akan sampaikan.
Pada kesempatan-kesempatan yang lain.
Saudara-saudara kami, rakyat Indonesia,
Semoga tidak ada lagi yang khawatir.
Kalau perubahan yang Demokrat usung.
Bertentangan dengan kerangka.
Bernegara, sama sekali tidak.
Dan perbaikan yang diperjuangkan akan
Meneguhkan dan memperkokoh kehidupan.
Berbangsa dan bernegara kita.
Kami, Partai Demokrat,
Adalah anak kandung reformasi.
Sebagai partai bergaris
Ideologi nasionalis.
Religius. Kami akan terus
Menjaga Pancasila dan keutuhan.
Kami akan mengawal dan menjaga.
Kebinekaan bangsa serta menolak.
Dan radikalisme dalam bentuk.
Apa pun dan dari kalangan.
Yang berkeadilan dan ramah lingkungan.
Khususnya wong cilik.
Juga pro keadilan dan pro.
Jati diri kami.
Akhirnya, kami mohon doa restu.
Dan dukungan rakyat agar
Perjuangan besar ini dapat terwujud.
Di atas segalanya, kami
Memohon ridho dan pertolongan.
Tuhan Yang Maha Kuasa, Allah.
Dapat terus berkontribusi positif.
Dalam pembangunan Indonesia ke depan.
Kepada para kader Demokrat,
Jadilah motor perubahan.
Dan perbaikan yang siap.
Menghadirkan gelombang dan getaran.
Untuk Indonesia yang lebih baik.
Maju negaranya, sejahtera.
Mari kita satukan energi.
Dan kekuatan perubahan.
Insya Allah, perubahan dan perbaikan.
Akan hadir di Indonesia.
Tuhan bersama kita.